Aku nggak boleh kayak gini terus.
Masih ada Sally dan Bagus.
Yang penting aku tahu Poppy ada di sini.
Dia dirawat oleh orang yang baik.
Dan dia pasti akan baik-baik aja.
Kalau aku sudah bertemu sama mereka.
Poppy pasti mau berubah pikiran dan mau kembali lagi sama aku.
Nanti kalau kita sudah berkumpul lagi.
Nanti kita tinggal di mana, Bu?
Emangnya ibu punya rumah di Jakarta?
Kalau itu Mama Ranti.
Dan dapat kamar yang dingin.
Rumah yang bagus.
Ibu bisa kasih aku kayak gitu.
Anak ibu.
Dengerin ibu, nak.
Ibu memang tidak bisa memberikan kamu kemewahan.
Ibu akan berkorban apa pun juga.
Buat Kak Sally.
Asalkan kita sama-sama, nak.
Ibu kan.
buat kak sally

Aku.
Kayak dulu lagi, Bu.
Dulu kita.
Susah.
Loli juga meninggal.
Ibu mau buat kita susah.
Ini semua gara-gara ibu.
Poppy, ibu kan udah minta maaf, nak.
Ibu janji Ibu gak akan ninggalin kalian lagi.
Dulu ibu juga pernah janjikan.
Tapi ternyata ibu pergi.
Tolong kamu tinggalin tempat ini.
Anggap aja uang yang udah saya kasih kemarin itu sebagai amal buat kamu ya.
Gak ada yang bisa menggantikan anak saya.
Kamu masuk aja ke dalam.
Udah dong, kamu tinggalin aja Poppy.
Kenapa saya harus pergi?
Saya harus pergi dengan anak saya.
Ini masih kosong.
Kamu isi sendiri ya?
Ini buat penggantinya Bob.
Saya nggak mau mengganti anak saya dengan apa pun juga.
Kamu yakin kamu bisa kasih dia rumah?
Kamu bisa kasih dia makanan yang enak.
kamu bisa kasih dia
Sakit.
Kamu ngurus diri kamu aja sekarang nggak bener.
Saya juga seorang ibu.
Seperti anak kandung saya sendiri.

Sayang banget sama Poppy dari pertama kali saya ketemu sama Poppy.
Jadi kamu tenang aja. Saya nggak akan nyanyain Poppy.
Kamu mau kan dia sekolah setinggi-tingginya?
Punya kehidupan yang lebih baik dari sekarang?
Makanya kan bilang kamu pergi aja.
Pak, usir perempuan ini.
Dia udah mengganggu rumah saya.
Saya ibu kandungnya. Saya berhak, Mbak.
Pak, jangan, Pak.
Saya ibu kandungnya.
Mbak Ranti, Mbak Ranti jangan tega begini, Mbak. Sama
Saya mau ketemu Poppy. Poppy.
Pak, jangan dikunci, Pak.
Ini ibu nih.
Kita cari Kak Sally sama Bang.
Kita bisa kumpul lagi kalian.

Kalian jadi menderita.
Ini semua gara-gara.
Ibu. Kalau aja ibu kan.

ya have poet lirik hawa yub be bi lebih baik
Kasian, ibu kehujanan.
Ibu akan tunggu kamu di sini, Nak.
Aku gak akan ke mana-mana.
Makasih ya, Bulan udah pilih Mama.
Pokoknya Mama janji akan memberikan yang terbaik buat Bulan.
Bulan akan jadi anak yang paling bahagia di dunia.
Ya, kamu mau kan hidup enak sama mama?
Sekarang kamu tidur siang ya.
Nanti kalau kamu udah tidur, pas bangun udah gak sedih lagi.
Ya udah, yuk.
Aku nggak boleh kayak gini terus.
Masih ada Sally dan Bagus.
Yang penting aku tahu Poppy ada di sini.
Dia dirawat oleh orang yang baik.
Dan dia pasti akan baik-baik aja.
Aku harus cari Sally dan Bagus.
Aku sudah bertemu sama mereka, Poppy pasti mau berubah pikiran dan mau kembali.
Sama aku. Nanti kalau kita sudah berkumpul lagi.